Lebaran masih sekitar 2 minggu lagi, namun denyut mudik sudah mulai terasa.
Arus mudik Lebaran melalui Pelabuhan Sampit, Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah meningkat.
Sejumlah pemudik membawa kendaraan pribadi karena merasa lebih nyaman.
Ratusan pemudik menunggu giliran.
Memasukkan kendaraan serta barang bawaan mereka ke dalam badan kapal KM Kirana 3.
Kapal jenis Roro milik PT Dharma Lautan Utama tersebut tidak hanya untuk mengangkut penumpang.
Tapi juga mengangkut kendaraan.
Untuk membawa sepeda motor menggunakan kapal jenis roro ini,
Penumpang hanya perlu mengeluarkan.
Biaya sebesar Rp450.000.
Sedangkan mobil tarifnya sebesar Rp2.500.000 untuk tujuan Semarang.
Dan 3 juta rupiah untuk tujuan Surabaya.
Sementara itu pada hari tersebut terdapat dua keberangkatan kapal.
KM Kirana 3 dan KM Egon.
Dengan tujuan yang sama, yaitu Surabaya, Jawa Timur.
Untuk KM Kirana 3 mengangkut sekitar 500 orang penumpang dan puluhan kendaraan.
Sedangkan KM Egon mengangkut 392 orang penumpang.
Sudinur, Kota Waringin Timur.